Ya, sementara itu, 2 pekan jelang Lebaran, jalur Pantura Brebes, Jawa Tengah.
Kini sudah mulai dipadati pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Sementara itu, jumlah posko penyekatan pemudik di pintu masuk Kota Semarang, Jawa Tengah ditambah.
Pihak kepolisian memastikan para pemudik sudah melalui pos pemeriksaan kesehatan.
Pemudik ini memilih pulang kampung lebih awal untuk menghindari larangan mudik pada 6 Mei mendatang.
Ada 3 posko penyekatan yang disiapkan untuk memeriksa para pemudik.
Masing-masing di Desa Kecipir Losari untuk penyekatan di Pantura.
Exit tol Pejagan untuk jalur tol, dan Desa Bojongsari untuk jalur alternatif atau jalur tikus.
Kita sudah mengadakan pos pengamanan ataupun pos pemeriksaan di perbatasan kami.
Yang ada di Pantura, yaitu di Kecipir, kemudian juga di rest area kami di tol.
Sehingga pada saat masyarakat yang akan ke Jawa Tengah khususnya akan kami periksa.
Nanti hasilnya adalah reaktif, nanti masyarakat pemudik tersebut akan kita putar balikan dan dirujuk ke rumah sakit terdekat.
Pemudik diimbau untuk jangan coba-coba masuk kota Semarang.
Seluruh pintu masuk kota diblokade di titik penyekatan selama 24 jam oleh tim terpadu.
Dari gabungan polisi, TNI, Dinas Perhubungan, Dinas Kesehatan, dan Satpol PP.
Jika sebelumnya terdapat 8 titik penyekatan, masing-masing 4 di jalan arteri,
Gerbang tol dan dua jalur alternatif.
Kini jumlahnya bertambah menjadi 9.
Titik penyekatan terbaru di Jalan Tikus di wilayah Semarang Barat.
Sementara itu, kendaraan untuk wilayah Semarang Raya yang mendapat pengecualian tetap boleh melintas.
Ini pengecualian, jadi dalam arti petugas yang di lapangan udah bisa melihat.
Ini sama-sama plat H kan misalnya, ya udah kan nggak mungkin semua di.
Rumah dinas Wali Kota Semarang bahkan sudah disiapkan untuk isolasi bagi pemudik.
Tim Liputan CNN Indonesia.